Masih banyak yang bertanya-tanya, vaksin saat berpuasa bikin batal nggak ya?
Mau nggak ya masyarakat divaksin saat bulan puasa?
Aku masih belum mengerti vaksin itu kan sebuah cairan yang dimasukin ke dalam tubuh gitu.
Menurut agamaku sendiri ya gitu.
Apa pun yang masuk di dalam tubuh, apalagi bulan puasa itu mungkin bisa membatalkan puasanya gitu, Mbak.
Kalau aku sih setuju, cuman nunggu regulasi dari MUI ya.
MUI itu menyetujui nggak kalau kita divaksin siang hari itu membatalkan atau enggak? Aku juga nggak.
Namanya vaksin COVID, tentu ada resiko efek pasca vaksin.
Lapar, ngantuk, demam, dan lain-lain.
Aku sih bakalan nolak dulu sih, Mbak. Iya, tapi.
Tapi emang pasti ya bakalan mau vaksin, cuman mungkin nolak dulu kalau di bulan Ramadan.
Masalah setuju atau tidaknya.
Tergantung dari efek vaksinnya.
Karena pernah ada menantu saya setelah divaksin dia langsung keluar jalan.
Akhirnya dia tuh kepalanya pusing.
Nah, ini yang perlu Anda catat.
Majelis Ulama Indonesia menyatakan penyuntikan vaksin COVID-19 tidak membatalkan ibadah puasa.
Karena menurut MUI, vaksin tidak diberikan melalui lubang yang dapat membatalkan ibadah puasa.
Seperti mulut, hidung, atau telinga.
ya majelis ulama indonesia menyatakan penyuntikan vaksin covid sembilan belas tidak membatalkan ibadah puasa
majelis ulama indonesia telah menerbitkan fatwa mui nomor tiga belas tahun dua ribu dua puluh satu tentang pemberian vaksin saat ramadan
Sebenarnya tidak ada yang berbeda proses pemberian vaksin saat berpuasa dan tidak berpuasa.
Jika Anda harus divaksin saat berpuasa, disarankan asupan makanan yang dikonsumsi harus baik.
Dengan memperhatikan nutrisi, protein, dan kandungan lainnya.
Plus istirahat yang cukup ya.
Dengan vaksinasi itu respon imunnya bagus.
antibody yang terbentuk
Antibodi yang terbentuknya bagus gitu ya.
Nah, tentunya antibodi itu akan terbentuk baik apabila kondisi tubuh juga baik gitu.
Jadi tetap hindari hal-hal yang menyebabkan pembentukan antibodi itu menjadi tidak sempurna lah.
Di antaranya itu adalah tidak kecapean gitu ya.
Jadi jaga kondisi tubuh, jangan sampai kecapean gitu ya.
Istirahat yang cukup, tidur yang cukup, dan tentunya adalah intake makanan yang baik, yang cukup gitu.
Karena kan antibodi itu kan protein.
Di bulan Ramadan, pemberian vaksin banyak diwacanakan menjelang dan setelah berbuka puasa.
Tapi ada tapinya nih.
Ahli kesehatan justru menyarankan pagi hari loh.
Alasannya karena kondisi tubuh masih segar dan bugar setelah sahur.
Bagaimana? Anda siap divaksin saat berpuasa?
Tim Liputan CNN Indonesia.